Oke, nasib pencalonan Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang hingga kini belum jelas rimbanya. KPU yang dihadapkan pada tiga putusan hukum yang katanya saling bertentangan.
Ada yang bilang saling bertentangan, tapi ada juga yang bilang itu seiring sejalan.
Nah, itu belum memutuskan hasil akhirnya apa yang kemudian diputuskan oleh KPU.
Putusan itu sebenarnya yang dianggap memenuhi putusan apa yang dianggap memenuhi unsur keadilan, memenuhi hakiki demokrasi, HAM, dan juga akal sehat publik.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Bang Patra MZ, kuasa hukum dari Usman Sabtaodang.
Terima kasih Bang Patra sudah datang.
Terima kasih, Pak Budi.
Oke, kemudian ada Bang Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem.
Terima kasih Bang Fadli sudah datang.
Saya akan ke Bang Fadli dulu nih, karena kemarin kabarnya apa namanya ketemu dengan pimpinan KPU untuk berdiskusi.
Saya nggak tahu ini berdiskusi, menekan atau ada curhat juga.
Saya mau tanya dulu perkembangan terkini dari KPU karena hari Jumat kemarin katanya.
Pleno sudah memutuskan bahwa Oso sendiri bisa mencalonkan diri, namun pada ketika sudah terpilih kemudian dicoret.
Hari ini katanya berubah lagi gitu. Apa sih yang terjadi, Bang Faldi, setelah Anda bertemu kemarin curhat-curhatan dari pimpinan KPU sendiri?
Ya, kalau menekan pasti tidak.
Karena nggak mungkin kita menekan KPU sebagai lembaga yang mandiri dan profesional dalam penyelenggaraan pemilu.
Nah, kita datang sebetulnya ada beberapa hal yang kita sampaikan kepada KPU.
Paling tidak ada dua hal utama.
Mas Budi. Pertama, kita mendorong, mendukung KPU untuk bisa melaksanakan pemilu 2019 secara profesional, secara adil.
Karena ini adalah transisi penting bagi bangsa Indonesia, pemilu serentak untuk pertama kalinya.
Makanya KPU harus tetap independen, harus berpegang pada ketentuan peraturan perundang-undangan sehingga pemilu kita bisa berjalan dengan baik.
Nah, yang kedua, spesifik soal pencalonan DPD, kita menyampaikan kepada KPU.
Karena sudah ada putusan Mahkamah Konstitusi terkait dengan
Sifat kelembagaan DPD, kemudian juga soal syarat calon DPD yang sudah ditafsirkan oleh MK.
Maka muncul juga putusan Mahkamah Agung, ada juga putusan PT UN.
Kita meminta kepada KPU agar kemudian KPU melaksanakan putusan yang memang paling dekat pelaksanaannya dengan tafsir konstitusi.
Yakni tentu putusan MK nomor 30 tahun 2018 itu.
Tapi kemudian kita paham betul bahwa KPU menghadapi tekanan.
Yang tentu tidak.
Mudah ya bagi KPU.
Siapa yang menekan, tekanan seperti apa Bang Fadli?
Dalam setiap penyelenggaraan pemilu kan biasa, Mas Budi.
Ada banyak kepentingan politik yang bertemu dalam sebuah penyelenggaraan pemilu.
Ada banyak kepentingan yang ingin diakomodir semuanya.
Itu kan pasti akan sulit untuk diakomodir semua oleh KPU.
Nah, desakan kepada KPU tentu banyak, desakan dari publik, desakan dari partai politik.
Desakan dari calon presiden, desakan dari tim sukses dan lain-lain itu.
Itu sangat membebani KPU, kita paham itu.
Makanya kita meminta dan mendorong KPU untuk tetap profesional.
Dan berpegang teguh kepada tafsir-tafsir konstitusional.
Agar pemilu ini adalah betul-betul pemilu yang berlandaskan kepada prinsip konstitusional dan berkeadilan.
Apa yang direkomendasikan oleh pakar-pakar hukum tata negara, intinya KPU turut nurut sajalah dengan putusan MK gitu.
Dan mungkin saja mengabaikan PT UN dan juga Mahkamah Agung. Karena ini bertolak belakang kan satu sama lain.
Ada beberapa hal yang kita sampaikan terkait dengan spesifik soal syarat pencalonan DPD itu.
Satu, bahwa ini ada putusan Mahkamah Konstitusi yang clear sekali menyebutkan bahwa tidak boleh lagi.
Sejak pemilu 2014 itu calon anggota DPD itu berasal dari pengurus partai politik. Sejak 2019.
Nah, makanya mulai dari calon DPD 2019 sampai pemilu berikut.
Nggak boleh lagi ada pengurus partai yang boleh jadi calon.
Kita sampaikan kepada KPU itu harus dilaksanakan secara konsisten.
Nah, makanya untuk mengambil sikap terkait dengan persoalan ini kita minta bahwa.
KPU perlu juga kan tidak boleh mengabaikan semua putusan pengadilan.
Ada putusan PT UN, ada putusan Mahkamah Agung juga.
Makanya untuk tindak lanjutnya kita minta surati saja Pak Usman Sapta untuk kemudian menyerahkan.
Surat pernyataan mengundurkan diri dari partai politik sebagai tindak lanjut putusan PT UN.
Dan kemudian kalau Pak Usman Sabta sudah menyerahkan, Pak Usman Sabta sangat berhak untuk masuk ke dalam DCT.
Sebelum saya nanya update ke Bang Patra, pasti juga tahu update-update banyak terutama dari pihaknya Pak Oso.
Kenapa sih KPU?
Mereka cerita nggak? Mereka curhat juga nggak? Mereka berdiskusi juga nggak?
Kenapa hingga saat ini belum juga ada putusan yang pasti soal PKPU yang baru?
Yang disampaikan KPU kemarin, KPU mengatakan tentu KPU harus menimbang semua.
Memang belum diputuskan. Rapat pleno yang sebelumnya dikabarkan sudah mengakomodasi Pak Oso dalam DCT?
Yang disampaikan KPU kemarin belum diputuskan.
kpu masih mendengar banyak masukan masih mempertimbangkan segala aspek agar semua putusan pengadilan ini
oke masih mempertimbangkan segala aspek agar semua putusan pengadilan ini bisa dikabarkan
Putusan pengadilan ini bisa diakomodir dengan baik oleh KPU.
Tentu saja tidak akan mungkin semua akan suka dengan keputusan KPU, tapi tentu sikap harus diambil.
Nah, KPU masih menimbang itu ya. Semoga saja segera ada putusan.
Oke, apa update dari pihak Bang Oso sendiri terkait dengan kan KPU katanya kemarin minggu lalu kita kumpul di sini Bang Patra ya.
2-3 hari katanya sudah ada putusan.
Satu minggu itu artinya 7 hari kerja.
7 hari kerja.
7 hari kalender.
Dan saya kasih waktu Anda 7 menit untuk berpikir-pikir dulu. Kita akan break dulu, Bang.
Setelah ini saya akan tanya Bang Patra usai jeda berikut, tetap bersama kami.